Dan untuk mengetahui perkembangan penanganan istri Santoso yang telah ditangkap,
Berikut kelanjutan operasi Tinombala, kini kami telah terhubung dengan
Koresponden CNN Indonesia, ada Silvano Hajid yang ada di Palu.
Kita ketahui Vano, istri Santoso berhasil ditangkap oleh kepolisian.
Apa kelanjutan dari penanganan istri Santoso ini sebenarnya?
Sore tadi istri Santoso sudah dibawa dari Poso menuju Palu.
Dan saat ini sudah tiba di Polda Sulawesi Tengah.
Sementara ada keterangan yang harus digali dari istri Santoso.
Ini pertama tentang keterlibatan dirinya bergabung bersama kelompok Santoso.
Dan yang kedua tentang peran apa saja yang dia lakukan saat dalam pelarian.
Dan pengejaran Satgas Operasi Tinombala ini berlangsung.
Sementara sampai saat ini barang bukti yang sudah dikumpulkan.
Ini mengindikasikan bahwa istri Santoso ini.
Sebagai orang yang berperan dalam membagikan logistik.
Atau membagikan makanan kepada anggota lainnya.
Untuk sementara ini baru itu saja yang bisa disimpulkan.
Dari barang bukti yang ada dan telah dikumpulkan oleh polisi, Budi.
Vano, istri Santoso ini apakah saat ini ditahan di markas kepolisian?
Atau memang dibolehkan pulang?
Sehingga atau bagaimana kemudian kelanjutannya?
Ia sedang berada di Mapolda Sulawesi Tengah.
Untuk mendapatkan beberapa interogasi atau pertanyaan-pertanyaan dari polisi.
Tentang keterlibatannya dan yang pasti kita juga masih menunggu selanjutnya.
Statement dari polisi tentang perkembangan peran dari istri Santoso ini.
Kalau kita bicara mengenai telah tertangkapnya istri Santoso.
Bagaimana kemudian hal ini dikaitkan dengan operasi pengejaran yang lain?
Apakah ini sangat membantu?
Ini memang tidak ada hubungannya gitu, Vano?
Tertangkapnya istri Santoso atau setidaknya istri Santoso yang menyerahkan diri kemudian saat disergap ini.
Pada akhirnya ini bersumber dari DPO yang sebelumnya telah ditangkap oleh polisi.
Keterangan-keterangan inilah pada akhirnya dikumpulkan dan membentuk satu pola pengejaran tersendiri.
Terhadap kelompok Santoso yang masih tersisa saat ini.
Total sekarang 18 DPO yang masih
Ada dalam pengejaran tim Satgas Tinombala.
Dan jika kita berbicara tentang pengaruh tertangkapnya atau menyerahkan dirinya si istri Santoso ini, Jumiatun atau Umi Delima ini.
Kita bisa sedikit menyimpulkan bahwa perannya juga sangat penting di dalam satu kelompok ini.
Karena ia merupakan istri dari Santoso.
Dan yang kedua adalah tentang sosok Santoso sebenarnya begitu berpengaruh terhadap kelompok Santosonya.
Terhadap kelompoknya ini, walaupun sudah ada peran pengganti dua lainnya.
Yakni Basri dan juga Ali Kalora, tetapi tidak sekuat Santoso.
Sementara jika kita lihat dari penguburan jenazah Santoso tadi pagi,
Berapa banyak orang yang datang yang mengklaim dirinya adalah simpatisan dari Santoso.
Pengaruh Santoso begitu besar di Poso.
Kita tidak bermaksud untuk mengilah kenyataannya.
Cara polisi untuk meredam glorifikasi ini, meredam euforia perjuangan yang diyakini oleh Santoso dan simpatisannya.
Terima kasih Silvano Hajid yang melaporkan perkembangan terkini dari Palu, Sulawesi Selatan.